Hasilnya tak usah diragukan lagi, sketsa wajah saya berhasil digambar hanya dalam waktu 2 menit.
Sebelum membeli kontainer bekas untuk dijadikan bahan dasar rumah,
Yang katanya nih bisa meraup keuntungan atau cuan bahkan mencapai ratusan juta rupiah dalam satu bulan.
Petugas sempat memperlakukan kontraflow karena memang arus kendaraan yang sangat macet dan cukup padat.
Yang akan dilakukan pada hari Sabtu.
In retaining tax brackets, which were to be abolished.
Lu pertama-tama juga 3x3? Itu udah keberapa ya, nggak tahu deh.
Remeh anggap. Saya itu tahu segala macam. Itu kalau saya tidak salah dia, tolong jangan dibully ya ini para pecinta makanan Korea ini.
Nah, dari menurut Bung Alfred, bagaimana keberpihakan ya terhadap pejalan kaki itu sendiri?
Tapi berkelindan dengan segala rupa seremoni-seremoninya gitu.
Sementara PKB sendiri kan kita tahu, Bu, Ya.
Menurut Russell, anak laki-laki secara tradisional belajar keterampilan menenun bersama anak-anak perempuan.
Apa ya, kayak roda lu udah ngeklik.
Kalau saya ini perlahan seperti ini.
Lada hitamnya tuh yang digerusnya masih agak kasar. Terus dia juga wanginya tuh dapat banget si lada hitamnya.
Mulai dari yang gurih seperti ini hingga nanti yang segar-segar.
Artinya kalau orang doa rosario dilarang ya sebetulnya orang ya dengan alasan itu ibadah nggak boleh di rumah ya.
Penumpang dapat mengalami hipoksia, yakni kondisi rendahnya oksigen dalam sel tubuh.
Wah, terlihat segar ya.
Kita juga mengkampanyekan Ibu Mensos, Ibu Risma.
Kemudian ada judicial review dua kali di Mahkamah Agung.
Dari Jepang, kita bergeser sedikit ke spot wisata ala Korea Selatan, yakni Jeju Village.
Global kemungkinan juga akan mulai menurunkan tingkat suku bunga mereka.
Pada malam hari, abu dan serpihan tulang dibawa menuju pantai untuk dilarung.
Dan kemudian juga tim ini juga disibukkan dengan menghalau warga yang masih saja datang ke area berbahaya tersebut.
Saya mau ke Mas Suryanto terlebih dahulu, kemudian kita ke Harian Kompas, Mas Adi.
Wayan menenun sejak usia kelas 6 SD.
Iya. Enak, enak banget ya. Dia jadi model UPH aja, Kak, udah.
Yang disusun oleh Amy Chin Yu Wong dan dibawakan oleh Tia Arda untuk SBS Indonesian.
Pertama, perolehan data pribadi termasuk data kependudukan dilakukan sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Nah, terakhir buat orang yang punya hobi nih ya, dan kemudian ingin beralih menjadi bisnis.
Selama ini warga enggan melakukan vaksinasi.
Kalau nggak mayoritarianistik gitu, itu ya nggak apa-apa lah.
Berapapun jumlah kementerian yang ditetapkan oleh seorang presiden.
Setuju apa nggak setuju?
Di tengah angka yang sangat melonjak gitu ya, tiba-tiba akan dilaksanakan berbayar.
Sehingga bisa meminimalisir kepanikan warga maupun kerugian yang dialami.
Ada beberapa bintik-bintik titik di bagian otak.
Dan seterusnya. Apakah hanya sekedar itu, Pak?
Jadi ya kita bayangkan.
Kini terbentang satu momen paling krusial dalam perjalanan demokrasi kita.
Saya pun menyambangi rumah seorang perajin tenun geringsing di desa ini. Kalau berlanjut, maka ini akan terus nyaman.
Ya apa ya, mungkin perbedaan pendapat juga di dalamnya gitu atau gimana, Mas?
Begitu mereka harganya minta di bawah 24.
dan tetapi jika cuaca panas terik proses pengaringan bisa membutuhkan waktu tiga hari
Kita juga dihadapkan pada kenyataan yang sama.
Di mana aparat daerah mengalami tekanan.
Tetapi di sisi lain penguatan di pintu masuk negara dan percepatan vaksinasi.
Ini rata-rata nasional, tentu rata-rata nasional ini antara daerah.
Itu juga jadi alasan mungkin Indonesia lagi.
I found when I landed at Hobart Airport.
Itu langsung menjadi baik.
Iya, apalagi kalau kita menggunakan hak tinggi ini.
Mereka bilangnya adalah ya udah kuliah di Semarang aja, solusinya kayak gitu.
Yang tersandera di seberang sana pun.
Nah, kemudian terkait kebijakan secara
Jadi kami ini sudah melakukan kerja kerja politik itu dari jauh jauh hari dan selalu kerja kerja kader di bawah.
Dan dia bawa gerbong yang katanya lumayan juga gitu.
Ditampilkan, terus setelah itu waktu ada kelemahan-kelemahan anak-anak.
Seperti Rita yang telah menjadi pelanggan tetap sejak 10 tahun yang lalu.
Oke, jadi titik krusialnya adalah manajemen waktu dan juga titik antrian begitu ya Pak Ganjar ya.
Tiga lingkungan sukulah yang ada di daerah Karet.
Hidangan legendaris di sini.
Karena masyarakat sudah mulai muncul kesadaran untuk melakukan pelaporan wajib.
Dan menurut saya fenomena child free ini ya.
Tapi yang jelas saya bilang painkiller bukan menjadi obat utama.
Berlatih teknik lari bersama sebuah komunitas di kawasan Senayan yang khusus menggelar latihan bagi anak-anak penyandang autis dan berkebutuhan khusus.
Mengabdikan seluruh hidupnya buat dunia kedokteran lah gitu misalnya. Iya.
Kalau saya sama dia sebenarnya.
Pelaksanaan kegiatan stabilisasi pasokan dan harga.
Jangan lupa follow akun medsos kita.
Memang kita sedang berbicara juga dengan pihak Kementerian Kesehatan lewat Prof. Kadir.
Dewasa dengan komorbid ya, kemudian tenaga kesehatan, ibu hamil dan remaja usia di atas 12 tahun ke atas yang belum pernah menerima vaksin.
Jadi insya Allah sesudah ini tuntas satu amanah kita bisa bertanggungjawabkan.
Kita sudah mulai berkomunikasi.
Itu saya kira itu bisa menggambarkan ya.
Ini juga penting, kata Dr. Bradshaw.
Di sini ada sekitar 15 kelompok perajin bambu.
Perangko, uang kuno, action figures, mobil-mobilan, pernak-pernik,
Sebetulnya ya, misalnya pidana percobaan seperti di Belanda, kenapa kosong?
Adonan serabian dimasukkan ke dalam periuk tanah liat.
Itu saling bersaing, saling mensupport atau gimana tuh? Kadang-kadang ada yang males ya.
Jadi emang kalau mereka pasti Amerika juga yang Australia, mereka nekenin bener-bener di fundamental banget kayak gitu.
Tabung permainan terbuat dari fiberglass.
Suci Bancin, Muhammad Wahyudi, Kabupaten Tangerang, Banten.
Ada berarti kita kasih mereka waktu untuk
Kami diantar ke titik start menggunakan kendaraan shuttle.
Cara ini menjadi salah satu siasat.
Hmm, akhirnya baru ketahuan ya.
Warga harus bisa berbagi fasilitas MCK umum seperti ini.
Dan menurut kami perlu ada waktu sosialisasi lebih panjang lagi.
Agar semua kementerian menerapkan kebijakan bekerja dari rumah atau work from home.
2019, medio 17 Maret.
Kami di Kemenpora sedang.
Sulit gak sih melihat mana yang memang yang cukup menarik secara visual dari film horor khususnya di film ini? Ya, jadi kalau secara settings tuh kayak kita.
Ada PLTU karena kita banyak pabrik di sekitarnya.
Untuk menghilangkan emisi gas rumah kaca dari atmosfer. Something that isn't yet widely discussed is the need to
Terpaksa harus tetap membayar kredit mereka.
Harus ada pembicaraan serius dengan Mahkamah Agung.
Termasuk survei jajak pendapat Kompas ya.
Bisa bertahun, berpuluh-puluh tahun.
Sebaliknya, urusan orang pun jadi urusan kita.
Tapi karena pandemi ini jadi harus balik.
Saya yakin kalau dalam 1-2 tahun ini nggak akan terpenuhi.
Kalau ternyata PD Perjuangan tidak menggugat ke MK.
Hal yang sama juga dirasakan warga di Jalan Bina Warga, Rawajati.
Pergi ke pasar bareng Bang Jali.
Untuk produk-produk yang masuk terkategori sebagai high tech product.
Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian atas nama Presiden Joko Widodo.
Sampai hari ini saya belum mendengar yang masif menolak vaksin, belum.
Hobi memelihara hewan reptil juga menjadi sumber ladang penghasilan bagi I Gusti Bagus Satria Prawira.
Kenapa aku bangga gitu dari Kabupaten Semarang?
Croissant kita memang berbeda dari croissant lain karena butternya juga lebih berasa. Kita juga.
Sebutan es Oyen sendiri diambil dari nama penjual pertamanya di Bandung, Jawa Barat puluhan tahun lalu.
Salesnya mencapai berapa persen, berapa persen, sehingga bersamaan dengan itu pembangunan itu bisa terus berlanjut.
Dan itu terlihat ya di 45 menit kedua.
Karena posisinya pemain Qatar ada di bawah.
Ada para pemuka agamanya mulai bertemu dan apa namanya.
Baik, Karmel, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.
Penyimpangan seperti ini di skala yang kecil.
It also plays a part in securing the different materials that we use to form together, like our fishing spears.
Dan pada saat di sekolah kadang-kadang nggak bisa karena pembelajaran sekolah.
Selain itu juga sebagai pusat ekonomi nasional dan kota global.
Nah, mengenai waktu, benar bahwa tes cepat ini waktunya kurang lebih 1 jam.
Pencegahan penyakit lesi otak dapat diminimalisir dengan menerapkan gaya hidup sehat.
Kontainer itu sebenarnya kita bikin listrik air itu di
Tadi Anda juga menyampaikan bahwa kontur tanahnya begitu ya juga memperparah kondisi ini sehingga juga berpotensi akan adanya longsor begitu.
Nah itu kalau kayak gitu pusing juga tuh gue tuh ya.
Apakah kita akan melanjutkan perjalanan kita menuju kedewasaan?
Nah, ini sesungguhnya yang akhirnya kami sampaikan kepada Presiden melalui surat terbuka kami bahwa.
Kenaikan pada saat ini karena kondisinya tidak pas.
Wajib punya asuransi juga sih.
Sementara warga sepertinya harus tetap.
Kami sudah terhubung dengan Bapak David Karto, Ketua Bidang Komunikasi dan Humas Asosiasi Promotor Musik Indonesia.
Dan tentu saja kita ingin mengetahuinya strategi bagi pemerintah Indonesia.
Ya, saya kira kekecewaan itu mungkin bisa terobati ya.
Sore hari, para dahe kembali menaiki ayunan.
Tapi kita buktikan bahwa stroberi juga bisa di main course sebagai pengganti.
Wah. Bentar lagi bintang, Pak. Bintang satu nih. Mas.
Bikin saya semakin semangat untuk makan ya.
Tapi kemudian mendapatkan pressure secara internasional, tapi tetap tidak mengubah tindakannya.
Jadi Prof Barbara, apakah pertanyaan itu mungkin tidak jelas begitu atau bagaimana, Prof?
Dulu di Badung sempet, SD, di Denpasar sempet.
Di mana 9 juta atau didominasi oleh wajib pajak yang melaporkan secara online.
Dan bagaimana campaign-nya koalisi pejalan kaki itu bisa menekan yang namanya angka kecelakaan bagi para pejalan kaki.
Seperti Idul Fitri dan Idul Adha.
Terus juga Bapak Gubernur meminta kepada dinas terkait untuk menyampaikan IndiHome, jaringan IndiHome sampai ke SD.
Itu juga ancaman hukumannya cukup signifikan gitu.
Nah, pengaduan-pengaduan gitu kita akan tindak lanjuti.
Ya kalau ada sisa buat ponakan saya aja lah.
Ya udah, kita bikin network.
Yang kita lihat dua dosis ya, karena kalau satu dosis kan belum protektif.
Mungkin pasar akan sedikit bergejolak karena potensi kenaikan di November sendiri.
Baik untuk pembelajaran daring maupun layanan internet yang juga sudah mampu meningkatkan ekonomi masyarakat dapat terus dipertahankan.
Dan tes cepat ini kan memang diperuntukkan dan diharapkan ya, harusnya memang untuk mereka-mereka yang ada dalam kondisi darurat gitu ya.
Nah, apakah itu dilatihkan kepada para petugas kita gitu loh?
Proses perebusan berlangsung semalaman.
Kayak muka gue sekarang nih kencang tegang.
Itu sangat dipengaruhi juga oleh alas kaki yang kita pakai.
Pada apa namanya otot dan tulang.
Langsung mengetahui di titik mana ada asap.
Oleh sebab itu kejadian hari ini dan menurut saya.
Jadi ada dua simbol utama yang kita bawa pada waktu prosesi ngening.
Jadi kalau urusan-urusan ini si Tegar itu.
Oke, baik. Kalau kita bicara penyebabnya, apakah kemudian sudah diketahui terkait dengan curah hujan yang tinggi?
Kita bergeser ke arah selatan, ke Kabupaten Bogor, tepatnya di Kampung Gelonggong, Desa Kedung Waringin.
Mesti bagus lah badan kita gitu ya.
Aroma jengkol dan air rebusan yang perlahan berkurang menjadi penanda.
Kesadaran inilah yang akan mengembalikan mereka.
Pada bulan Mei juga dibanding Januari juga sudah mulai mengalami kenaikan.
Karena tentu saja wilayah perbatasan antara Malang dan Lumajang ini.
Maka tentunya itu akan menjadi persoalan buat mereka.
Ya, dia sama gue berseberangan berarti ya.
Pokoknya dikasih jodoh, perjodohan. Dengan nikah biaya hidup Lu.
Sehingga produsen juga harus diberikan stimulus nih dengan kenaikan harga.
Lu UPH tuh ada yang nawarin atau gimana?
Bertahan di masa pandemi COVID-19, beberapa gerai dan pelaku usaha kuliner berinovasi dengan
Yang namanya fungsi ya.
Gol, dia lari ke pojok tapi di pinggir lapangan ada ribut-ribut tuh.
Selain nuansa Tiongkok, bangunan bergaya Jepang dengan konsep Little Kyoto.
Mulai dari kuliner nasi tongkol Mbak Ju. Meski tanpa papan nama, nasi tongkol Mbak Ju Pasar
Begitu mereka harusnya melek dong.
Sama Lea yang seru ya, Kak.
Atau lebih tepatnya peningkatan itu terjadi setelah 2006 sih.
Fermentasi tahap 1 beres.
Sementara tidak ada kebijakan baru dalam pendekatan lapas.
Jadi semakin harganya tinggi, barangnya susah.
Jadi sekarang rata-rata antara 300 sampai

Hari pertama Lebaran pagi itu Pak Sandi dan istri juga ke kediaman Pak Prabowo di Kartanegara, ketemu saya juga.
Lu nggak boleh buat kesalahan ya kan.
Pohon aren itu hanya bisa tumbuh dengan apa?
Ritual upadesa ditutup dengan melakukan meperlina atau simbol pembakaran jenazah.
Karena orang tua sekarang sibuk bekerja untuk memenuhi kebutuhan hidup yang semakin kompleks.
Pemerintah resmi menghapus pegawai honorer dari instansinya mulai tahun 2021.
Sementara kalau kemudian diberikan dengan vaksin yang sama, AstraZeneca, AstraZeneca.
Latihan juga sama Kak Koko kemarin.
Jadi berapa biaya produksi dari petani, ya, misalnya fertilizer, HOK, hari orang kerja.
Jadi sebenarnya kalau kita tiap hari hanya berjalan kaki.
Jangan sampai masuk tapi nggak paham gitu.
Ini kita suka sekali dengan suasana laut ya. Jadi ini laut yang clear.
Ya. Karena vaksin saya yakin kalau makin banyak produksinya pastinya akan murah.
Pak ya. Nah, jadi nggak cuma makan, kita harus buat juga. Pak, ini bener nggak ya?
Tugasnya adalah menjaga keamanan.
Di mana misalnya vaksin AstraZeneca itu adalah vaksin pertama, kedua, kemudian di booster dengan vaksin mRNA atau AstraZeneca sendiri.
Kita belum ada informasi ya terkait layanan ini.
Orang yang terinfeksi Omikron ini.
Ini satu perjudian yang cukup luar biasa dilakukan oleh Sandi ya.
Dan koleksi barang antik dalam negeri.
Ada sih, ada dari Ubaya ada waktu itu, terus ada dari Unika. Tapi emang pengennya, ya, maksudnya nggak kepikiran aja gitu, nggak tertarik. Hmm.
The LNP. Stop stuffing around, stop coming up with all kinds of excuses.
Oleh karena itu mengapa kemudian upaya pembatasan pergerakan masyarakat itu menjadi salah satu intervensi yang utama.
Saja itu, Bapak. Makanya itu ada cerita lucu juga kan di Australia banyak juga. Iya. Nah, Bapak memang Kelihatannya waktu penugasan Bapak di sana itu Bapak memang betul-betul sangat dihormati begitu, Bapak. Serius juga ya.
Mas Ed melihat nanti pemerintahnya Pak Prabowo ini.
Fasilitasnya agak kurang ya Pak. Nah, Bapak gimana tuh?
Tepatnya dari Pelabuhan Sunda Kelapa.
Makanya memang saya ingat di harian, salah satu harian terbesar di Indonesia ya.
Dari maksudnya orang-orang yang udah lama nggak kontak sama aku, terus ya yang nggak sedekat itu sama aku, tiba-tiba mau ngelanjutin di mana, nggak coba UPH, nggak coba UPH, kayak gitu kayak gitu.
Belanda itu mengatakan sudah mau gelombang kelima.
Laos, jahe, kunyit, serai, daun salam, cabai merah, ketumbar, dan merica sehingga menghasilkan warna.
Bahkan nanti sampai kepada masyarakat.
Udah firm Ibu Khofifah ya. Kalau tidak bisa menyeluruh.
Untuk mempertahankan integritas dan martabat demokrasi dan konstitusi kita.
Saya nggak tahu kalau untuk yang begitu ya, tapi bakal saya terutama kamu kuasain dulu semua.
Kalau dari segi profil gender ya dalam kekerasan ini.
Tentu itu kemudian akhirnya akan ditentukan oleh kedua belah pihak.
Dita fansnya udah banyak banget yang nungguin untuk tampil di CNN Indonesia pokoknya ya.
Biasanya PLTU mereka bakar batu bara.
Laporan itu disusun oleh Ellen Lee untuk SBS News.
Ya, pasti semua teman-teman di APMI sudah mempunyai program.
Pada prinsipnya, suatu kebijakan itu tentunya didasarkan pada kepentingan nasionalnya masing-masing.
Tiba saatnya untuk mengumpulkan buah yang terjatuh.
Daerah di semua lini daerah itu kan nggak ada yang panen.
Kenal K-pop itu dari zaman DBSK dan Sonyeo Girls' Generation.
Mulai dari makanan khas Sumatera Barat, Jawa, hingga Sulawesi.
Menenun serupa dengan meditasi yang mendalam.
Gue ngasih tau si Michelle, kita tuh udah ngontak Lea tapi gak dibales kan.
Sejak 3 bulan lalu ini nantinya dikumpulkan di posko bantuan pakan.
Tidak usah kemudian mereka harus kemudian harus lari.
Mulai tahun ini kami akan melakukan.
Situasi budayanya, sosialnya tidak begitu rekat dalam melindungi anak-anak.
Berdiri sejak 1576 Masehi,
Ada cerita dari Pulau Dewata.
Nah, untuk jalan kaki.
Dalam kondisi yang bisa akut atau bisa sesaat atau bisa menjadikan kontak yang kronik.
Agar bisa sukses menanam pohon durian yang dapat berbuah lebat.
Untuk melakukan pendekatan-pendekatan lapangan.
Eh, Ging, berarti lu sebelumnya sebelum ikut nge-decide lu nunda lu setahun, berarti belum.
Pada anak-anak, intelektualitas juga IQ juga ada hubungannya, itu ada beberapa penelitian yang menunjukkan ke arah situ.
Enggak, ini mah ini buat diskusi juga, Chan.
Dan menjadi favorit penggemar selancar dari mancanegara.
Hasil tenunan sama beragamnya dengan penenun bangsa pertama yang menciptakannya.
Yang dibantu oleh universitas juga.
Jadi itu adalah harga untuk tes cepatnya.
Cenderung memiliki standar hidup yang lebih baik.
Bagaimana child free ini juga bisa saja berisiko pada kesehatan gitu.
Muldoko menjelaskan peningkatan jumlah kementerian dan lembaga tersebut.
Terakhir, Anggi, kalau kita bicara soal bagaimana kemudian bencana ini terjadi di Korea Selatan, apakah kemudian Anda merasakan ada perbedaan signifikan terkait dengan upaya penanganan pemerintah Korea Selatan, mitigasi bencananya yang diterapkan di sana,
Kabirov yang kemudian dikritik oleh banyak pihak.
1, quarter 2. Quarter 3 sedikit, 4 akhir tiduran.
Bisa jadi kemungkinan apa ya, kalau tidak diantisipasi menjadi ancaman penyebaran atau bagaimana, Pak Windu?
Yang menawari saya untuk menjadi komisaris Bank DKI misalnya.
Kampus juga melakukan evaluasi terhadap tingkat ekonomi dan prestasi tiap semester dari penerima KIP kuliah.
Ke dokter, jangan tunggu, tunggu, tunggu.
Jadi nggak sembarangan semua. Jadi dari kakinya. Iya. Ya.
Konvensional untuk harga yang ditentukan oleh pemerintah. Oke.
Dengan negara-negara tetangga gitu, Pak.
Kalau lingkungan social life itu gimana?
Wajib sertakan STRP tidak terkecuali naik Transjakarta.
Dan memang kalau kita lihat semua persoalan hari ini yang lagi rame di media sosial,
Dan itu tidak hanya, jadi dalam satu tahun itu.
Karena saya percaya dengan tadi apa yang saya yakini.
Kalau di Jawa Tengah sendiri evaluasinya seperti apa?
Tapi karena kita masih menunggu juga ya hasilnya ya, Mas Reinhardt ya.
Untuk membeli atau masuk.
Kita kan juga ada latihan ya, kalau emang capek banget atau gimana kan.
Termasuk di Undang-Undang OJK.
Maksudnya yang udah pinter-pinter banget.
2020. Rio yang kini berlaga di WSL Championship Tour.
Ojek karena dapat menampung sekitar 2 atau 3 orang. Tidak seperti angkutan kota atau PT-PT di
Jadi udah nggak usah takut kalau misal ada apa sih stigma ya.
Relatif Amerika Serikat tidak pernah menerjunkan secara langsung pasukannya di medan pertempuran seperti itu.
Ada tiga kasus yang menjerat dari SYL.
Pasar apartemen ini masih sangat terkoreksi tajam.
Itu artinya perjalanan saya sehari menjadi produsen.
Pelarangan aktivitas keagamaan di Tangerang Selatan itu kembali mengingatkan publik tentang masih adanya persoalan kebebasan beragama di Indonesia.
demokrasi adalah yang terbaik di mana mereka melindungi semua penghubungan yang mereka perempuan
Karena ini merupakan serangan langsung pertama Iran terhadap Israel.
Jadi semua yang ada di rumah sakit artinya kalau dalam kondisi emergency.
Alasannya karena tanggung jawab moral yang besar.
Minggu depan itu benar-benar kembali.
Dan apa yang kemudian menjadi potensi yang harus dihindari untuk terjadi penyebaran COVID-19?
Menyalurkan untuk memperpanjang tangan.
Kalau gue relate-nya itu ini, Bu.
Mulai dari sebelum ke lapangan deh tuh Pak.
Jadi sebetulnya situasi yang dilaporkan itu tidak sampai 10% dari fakta kekerasan seksual yang dialami oleh anak-anak kita.
Belia yang berprestasi di negara orang.

Sama di BUMN saya juga membina generasi muda jadi pimpinan.
On my tablet that the order has been delivered, which
Karena ada tragedi, insiden. Mungkin kita bisa.
Itu sudah salah satu kemajuan ketika bicara Jakarta mau menuju kota yang walkable city.
Kalau Bapak melihat di Kemenpora sendiri.
Ini sertifikasinya dari Uni Eropa.
Kalau ke angkot mah masih minim lah.
Minum susu itu bukan kalau kita udah usia tua.
Awalnya seperti apa sih Pak sampai akhirnya Mancini dan juga stafnya bisa menanyakan pemain Indonesia, dan apakah dengan bertanya ini bisa kita katakan ada ketertarikan?

Data itu cukup dan lengkap dan cukup.
Sih kan cuma teng teng teng poin gitu aja kan.
Kita juga mengimport sapi dalam bentuk meat boxes.
Asian Games itu ada di depan mata.
Dan terakhir Indonesia juga 3 tahun berturut-turut surplus.
Tapi kalau ya saya merasa itu bukan pilihan saya untuk memilih untuk orang lain.
Wakil dari pelaku jasa keuangan yang.
Percaya sebagai protek Bapak, kain geringsing ini.
Karena uap panasnya kan bisa bermasalah gitu.
Apalagi apa namanya mendapatkan pujian ataupun apresiasi dari Bapak Presiden.
1 kuintal. Durasinya lama juga, seharian.
Gaya Japandi juga menggunakan palet warna netral seperti putih, krem, abu-abu, atau warna pastel.
Misalnya tadi ada kebutuhan untuk penanggulangan bencana ya atau kebakaran.
Surat edaran tersebut berlaku pada 25 Agustus hingga 31 Desember 2022.
Untuk ketika di hari tua lah.
Dan tentu memang dua hal ini kemudian menentukan juga dalam proses beberapa hari ke depan seperti itu.
Ya, kalau tentunya kan pemeriksaan genome sequencing ini tidak hanya kita lakukan bagi pelaku perjalanan luar negeri ya.
Jadi nggak harus satu yang bisa dianggap bisa menguasai semua gitu ya.
Para siswa yang menggunakan jasa angkot juga merasa jumlah penumpang semakin menurun.
Tapi kalau main main basket ya udah oke.
Tapi akhirnya sekarang pinjol udah.
Kalau dari Jawa ya mungkin Kalau iya.
Tapi kalau dia normally ya sebenarnya dengan pace-nya ya secara teori sih saya belum dapatkan berapa kilometer per jam yang kemudian disarankan ya.
Mari kita sambut anak sahabat Dewi Putri Sungging Sari.
Tadi saya bercanda Mbak sama mereka, saya tungguin gitu.
Krisis kesehatan dan kemanusiaan yang terjadi di jalur Gaza semakin memprihatinkan.
5.500, target kita 5.950 sampai 6.100.
Dari Bichon, I think sifat dia terutama.
Kecuali partai-partai kecil.
Dan menjadi baik buat semuanya.
Boleh scroll medsos tapi puasa jari juga.
Berdirinya Buntet Pesantren tak bisa dilepaskan dari tokoh besar syiar Islam kala itu, yakni Mbah Mukoyim.
Salah satu penerima booster mengatakan setuju dengan kebijakan pemerintah.
Katakanlah 5 sampai 10 menit, tapi ada pergerakan dari sendinya.
Ini Piotr yang aslinya orang Polandia.
Sementara ketika kantong suara kami ini dihitung, maka terjadi lonjakan suara untuk PSI.
Dan surat suara tersebut harus sudah diterima oleh AEC.
Kita bisa baca buku untuk sekadar penyenang aja gitu.
Iya, dan ini biasanya kita kelihatan kalau misalnya naik pesawat mau turun, wah ini seolah-olah ada smog ya.
Terus akhirnya terjadi gol itu yang bikin saya langsung.
Menang di 36 provinsi.
Para dokter untuk kemudian semakin banyak mengedukasi masyarakat sebenarnya.
Misalnya tadi ya, misalnya para pengguna.
jangan lupa untuk berlangganan
Salah satu produsen tauco yang legendaris berada di kawasan Cijedil, Cugenang, Cianjur yang sudah ada sejak
Helai demi helai pandan ia kumpulkan.
Karena korban yang pertama itu biasanya dia diam dan ada ancaman dari si pelaku.
Intinya gatheringnya lah, itu yang seru kalau di capsule event.
Apa pun kondisinya tetap semangat dan tetap berjuang.
Yang memilih katanya untuk memutuskan menjalani hidup dengan pasangannya dengan konsep child free.
Semua jalanan itu memang prioritas.
Dan selama 12 tahun dikembangkan,
Sekitar-sekitar pabriknya mbok dibikin.
Tapi dari sisi bagaimana.
Maka lahannya kelola intensitasnya akan tinggi gitu.
Sparring ke beberapa tim kan sempet SM, Hang Tuah, terus ke timnas emang.
Terima kasih Gita Miningrum atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.
Di lapangan terlihat jelas bahwa memang arus lalu lintasnya cukup lancar.
Kalau exco kan juga 4 tahun sekali kan.
Saya sendiri tidak tahu yang.
Diputuskan mana yang paling memadai, mana yang paling memungkinkan, mana yang bisa efisien, efektif.
Pasti kan yang dipilih cuma yang dari Jakarta.
Saya buka jaket karena ini saya ditarik itu kan lepas tuh. Oh, iya. Itu kan.
Karena katanya selalu dianggap 10.000 step.
Mulai dari meja, kursi, hingga toilet serta tingkat kekedapan suaranya.
Tuh. Iya. Siap, tapi ini kan lu kan di Prapon kan bela 3x3 ya Bali ya?
Memang dalam kondisi saat ini susah-susah gampang ya.
Anak saya udah jadi korban, apalagi kalau anaknya diberikan sama orang.
Terus cari yang bentuknya itu bulat.
Bahwa ini adalah kekuatan super team ya.
Tapi sebelum kita sapa, kita kembali mengingatkan.
Ini juga akan meningkat di tahun depan.
Waktu saya jadi kepala.
Oke Bu, kita langsung masuk aja ke pertanyaannya Bu ya.
Di mana terdapat dua orang laki-laki terekam membawa senjata tajam jenis pisau.
Itu yang makanya sekarang ini.
Wih, cantik-cantik. Jadi kebetulan saya lewat JPO Pinisi.
Untuk tahun 2021 kemarin kita cukup mendapatkan hasil yang luar biasa ya, pecah telur.
Apa pembicaraan-pembicaraan mengenai hal ini, Bu Alex?
Untuk mengurangi tingkat keparahan polusi udara khususnya di Jabodetabek.
Beduk juga sebagai identitas sebagian umat Islam di Indonesia.
Sehingga barangnya banyak di pasar.
Kalau scrollnya sambil minum es teh.
Ya, Pak Abdullah, harga beras terus merangkak naik, terutama dalam sebulan terakhir.
Terancam dengan adanya perpecahan gitulah.
Dipastikan mengalami kerugian yang cukup fatal.
Janji aja untuk sehidup semati kan gitu.
Oh, emang kalau si papa mama gak maksa lu ke Bali, lu di Jakarta mau sekolah di mana waktu itu?
Kita akan bersihkan di bagian luar, kita akan bersihkan juga di bagian dalamnya.
Ini teritori saya, nggak boleh kamu tuh masuk gitu.
Dari gempa bumi, kebakaran hutan, banjir, hingga tsunami.
Kita akan simak siapa saja mereka yang terlibat dalam kasus dugaan korupsi di tanah air selama periode pemerintahan Joko Widodo dari 2014 hingga
Yang saat ini sedang dilirik lirik dan juga berminat menjadi WNI memperkuat timnas, Pak?
Yakni merupakan penerima KIP.
Menggunakannya bukan sekadar dipukul, namun dengan teknik khusus.
Gue juga agak kesentuh loh sedikit walaupun lucu cuma cerita kayak gitu.
Dan dengan kesadaran itu, saya berharap dan semoga ya, insya Allah kita akan berhasil.
Jadi aku dikasih PR gitu di rumah.
Sanksi bagi dari Kementerian Kesehatan, dari pemerintah.
Mungkin 200, 300 lah.
Tapi data itu kalau menurut saya sebagai pelaku pasar kami.
Jadi bukan tidak ada gitu ya.
Singkong yang sudah ditanam tidak sesuai dengan harapan.
Saat ini, di tahun ini juga pastinya ada target.
Jadi memang situasi kekerasan seksual yang dihadapin oleh anak-anak kita ini.
Karena dari Gerindra sampai kiamat sekalipun nggak mungkin akan muncul nama Sandiaga.
Selama kami di negara itu memang tidak ada yang seperti itu.
Mendekatkan produksi ke hilir ini juga menjadi penting.
Negara memenuhi kebutuhan lapas-lapas.
Kemudian safety di unit, ada sabuk pengaman.
Menurut pandangan saya sudah sangat Sudah lampu merah ya kekerasan seksual yang menimpa anak-anak kita. lampu merah ya.
Sekarang dengan lengkapnya data seperti ini.
Deputi Pembudayaan Olahraga, seingat saya.
Bergantung dari morph atau variasi genetik yang ada di tubuh kadal tersebut.
Kita itu kemarin memang kosong ya.
Dan saat ini memang sudah tidak lagi digunakan.
Jadi kalau ada satu daerah kekurangan pangan tertentu.
Dan dengan niat tadi ya. Oke.
Dia guru bidang studi di SMK.
Dan setiap malam juga ada pertunjukan cahaya, cahaya di depan. Seni. Oh, Iya.
Ya, yang juga mendapatkan pujian dari Pak Presiden.
Referendum untuk memutuskan suara masyarakat adat Australia di parlemen kini telah ditentukan.
Generasi-generasi pertama di surfer-surfer yang di Indonesia ya. Pada waktu itu ya cuma surfer yang ada aja, cuma di Bali ya, bukan di Indonesia. Cuma ya surfing itu hanya.
Iya, jadi saat ini memang prioritas vaksinasi booster kita adalah kepada lansia dan kelompok masyarakat yang rentan ya.
Twitter, Instagram, Facebook, TikTok.
Memutuskan mengabulkan pengaduan para pengadu untuk sebagian.
Yakni Desa Tetebatu di Lombok Timur.
Ya, tapi sekarang udah beda sih. Ada semester pendek namanya. Semester pendek itu
Untuk ada pemberlakuan berbayar ini gitu.
Kan paling tidak harus kita sampaikan karena manfaat jalan kaki.
Sempet bela Badung, SMP bela Denpasar.
Bahkan dari apa namanya?
Membuat orang merasa dia layak diteladani.
Jadi mengenai aturannya apa?
Nah, jadi pada tahun ini yang akan kita ganti sekitar 2 jutaan terlebih dahulu.
Total ada 102 perusahaan dari dalam dan luar negeri yang berpartisipasi dalam ajang manajemen bencana ini.
Adalah atas perbuatan yang dilakukan oleh terdakwa.
Apa yang disebut oleh Mas Gatot tadi.
Beberapa saat yang lalu Kementerian Pertanian menyatakan bahwa akan ada produksi yang cukup besar.
Karena besaran kasusnya sangat tinggi.
Sendiri mungkin kan Tokoh Gunung Agung belum ada dari digitalisasinya juga ya.
Antara lain pakaian khusus, pelindung mata dan helm.
Maka ini perlu kecerdasan untuk mengatur, memanage keterbatasan yang ada.
Emang harus rapet gitu.
Kita ngelihat bahwa demam Hallyu sekarang ya sangat masif gitu.
Sign of courage. It actually builds closer connection.
Bagi Anda yang penasaran, tidak ada salahnya datang mencoba salah satu nasi campur di kota tersebut.
Jadi saya sendiri tidak merasa bingung atau saya.
Kemudian sekarang perubahan yang terjadi adalah pelaku kekerasan seksual itu malah banyak orang yang mengenal anak tersebut.
Aktivitas fisik anak-anak untuk.
Hal ini disebabkan fundamental dan fiskal ekonomi Indonesia masih kuat dan sehat.
Ada petugas yang memberikan arahan setiap 5 menit sekali agar pengunjung bergiliran.
Kalau tadi sudah mencicipi steak ala Citayam, kali ini saya ajak Anda mencoba masakan Jepang ala Citayam.
Kroffel ini sehingga menjadi buruan masyarakat Indonesia?
Nah, ini yang kembali harus kita pupuk.
Terus gue mikir, tapi gue cerita kan ke salah satu temen deket gue waktu itu. Gue.
Nah, ngomong-ngomong ini kan dokter ini masih pakai ini kayaknya baru dari ruang bedah ini.
Masuk otak gue paham nih gue kenapa dia pindah-pindah.
Bahwa beliau adalah ya orang yang memang berjalan di tengah gitu.
Sehingga Garuda Muda harus puas bertanding dengan 9 pemain melawan Qatar.
Kalau yang Scandif itu lebih slim, lebih cungkring kalau kita nyebutnya gitu.
Tapi bagaimana di tempat-tempat wisata seperti kan contohnya tadi Bangkok ya.
Saat ini baru ada 3 merek motor listrik, yakni Gesit, Volta, dan Selis yang telah memenuhi syarat.
Dan kalau hijau ya ngegas, lari di luar, olahraga di luar, anak main di luar.
Teman-teman Gerindra kan juga sudah menyatakan.
Tapi artinya kalau nanti 20% itu dan amanah itu nyampe.
Jauh, nggak perlu keluar negeri, di sini Pekanbaru juga ada.
Koresponden CNN Indonesia Robi Sofwan Amin dan juru kamera Imam Ambarwoto akan mengajak kita melihat proses pembuatan beduk di Banyumas, Jawa Tengah dalam sehari menjadi perajin beduk.
Ini. Meski begitu, sebelum era kejayaan Rio Waida, ada sejumlah peselancar profesional dari
Iya betul. Jadi ada gelombang-gelombang asli dari kontainernya seperti ini.
Lebih bisa senyum, lebih bisa tenang.
Emang ada dorongan dari kakak berarti Punya. Dari kakak itu ya.
Artinya untuk berapa jumlah korban atau berapa jumlah warga yang belum ditemukan.
Tapi gue denger lu cedera ya kemarin kan November ya?
Tapi yang tiga yang lain tidak dilakukan itu.
Kalau yang Scandif itu
Meskipun demikian, regulator jaringan Jerman mengatakan.
Yang mengatakan bahwa kejadian ini ternyata jauh lebih besar.
Dalam 1-2 tahun ini saya pastikan nggak akan dapat.
Bahkan merchandise musisi internasional ada di sini.
Nanti ini akan dimakan bersama-sama dengan warga atau masyarakat di desa adat Tenganan Pegringsingan.
Jadi sekarang di Jakarta sensornya 120 Jabodetabek, dan kita berharap ke depan bisa naik. Ada 120?
Kemudian saya mengenali pikiran-pikiran strategis Pak Jokowi.
Seperti radikal bebas maupun paparan zat kimia.
Dia olahraga sebenarnya olahraganya nggak ini, hanya main futsal biasa.
Sehingga begitu ada kejadian sedikit,
Ya, kalau perkiraan saya stok sampai hari ini ya masih lebih kurang.
Jadi beras itu punya karakter.
Jadi harus tidak bisa kita bergantung pada negara lain.
Untuk perubahan pada tahap awal tahun ini.
Kalau diundang ke pelosok-pelosok Jawa Timur.
Ini yang kita harus sosialisasikan kepada.
Apalagi untuk pelanggan isoman yang memiliki indera rasa yang kurang tajam. Menurut Noveri Maulana,
Especially with all of men's tools. Our
seperti telur gulai kambing opor dan lontok
Pelatih Batam yang mereka ini intinya punya pergumulan yang sama juga.
Serangan udara Israel itu juga menghancurkan masjid, gereja, dan rumah sakit.
Demikian juga dengan Ibu Gubernur.
Di mana di data itu sempat ditunjukin bahwa.
Nah, bagi Anda yang masih bingung mau sarapan apa,
Sebenarnya karena aku pengen baru sih lebih tepatnya. Berkelas ini.
Ini adalah sesuatu yang harus melengkapi data pemerintah.
Sebagian adalah keputusan yang tidak tepat.
Bukan konsumsi, spending masyarakat untuk.
Misalnya kapan gugatan itu dimasukkan.
Hasil penjualannya semakin tinggi tingkatnya dan kemudian pelan-pelan harga dinaikin.
Jumlah ini naik lebih dari dua kali lipat dibanding tahun sebelumnya. Nah,
Usai kulit dipastikan bersih, kita bisa melangkah ke proses berikutnya.
Mungkin sebelum kita memasuki ke diskusi kita kali ini.
Dan apa kira-kira yang mungkin bisa jadi pelajaran?
Tak hanya pengunjung, rencana penutupan usaha Toko Gunung Agung.
Nasdem dua periode kepemimpinan.
Sehat paling tidak untuk mengurangi lah.
Maka pondasi negara kita.
Setelah registrasi dan membayar Rp60.000 per orang,
Dalam setiap operasi atau pertempuran, tentara tak hanya butuh persenjataan mumpuni.
Nah, generasi sekarang adalah generasi yang sangat global abis gitu ya.
Yang pertama, hindari mengorek atau membersihkan telinga sendiri dengan media apa pun.
Usaba Sambah merupakan ritual yang dilakukan warga desa adat Tenganan Pegringsingan pada sasi atau bulan kelima dalam setahun berdasarkan kalender Tenganan.
Not to support our cost of living tax cut for Middle Australia.
We need to hear from Peter Dutton and
Sementara misalnya saya Edi Suparno.
Itu tuh di pesantren biasa, karena itu walaupun homogen muslim semua.
Coach Indra Sjafri. Kalah tapi, Pak.
Ataupun juga tim-tim yang memang sudah biasa.
Itu bisa berkaitan juga dengan pertumbuhan.
Jadi di sini calon masinis belajar bagaimana cara mengendarai kereta cepat dengan wujud yang sesungguhnya.
Ini saya lagi di Kampung Glonggong, Desa Kedung Waringin.
Kalau di Putri. Benar, benar, benar. Wajar lah ya, wajar.
Kita terus membuka tadi yang namanya bantuan kepada UMKM melalui KUR.

Dan mengatakan bahwa peluncuran ribuan rumah sosial dan terjangkau.
Itu kan bener-bener kalau misalnya mau masuk lapangan lagi tuh deg-degan gitu.
Lagi berikutnya, makanya tidak ada opsi.
That they know that these workshops should be First Nations.
Yang mulia Hakim Mahkamah Konstitusi.
Jika Anda tidak dapat datang ke tempat pemungutan suara setempat pada hari pemungutan suara itu.
Tapi itu dengan 30 menit ya istilahnya dari langkah kaki ya.
Baik, Bang Dasko, tanggapannya. Bagaimana Anda melihat ini?
Sementara petugas Balai Pengelolaan Sumber Daya Pesisir dan Laut.
Lalu kemudian Pak Sandi datang.
Gugurnya cepat. Sampai 16 besar.
Itu yang selalu harus kita upayakan.
Karena dia tidak menyatu dengan kewenangan.
Sejak saya datang kira-kira 8 bulan yang lalu, saya pernah mengundang Dita ke Wisma Indonesia.
Untuk melihat dari dekat proses pembuatan beduk,
Mereka memilih lembaga-lembaga pendidikan.
Ikut papa, papa ke Bali, yaudah. Oh.
Kalau kue buah aja udah banyak.
Jangan memberatkan, jangan membebankan ketika memang ada masyarakat yang ingin melakukan vaksin.
Sesuai dengan penghitungan kita ya, untuk BAMA-nya aja, bahan makanannya aja itu 28 triliun sampai 2025.
Tentu saja untuk bukan for good.
Di kawasan Rappokalling, Kota Makassar, Sembang Daeng Ngerang sudah menjalankan usahanya sejak tahun 2005.
Selain dapat melestarikan kesenian daerah,
Kemudian infeksi, risiko-risiko penyakit infeksi seperti radang paru, pneumonia, itu juga jadi masalah.
Dan jadi bisa ngebayangin gitu loh, kayak what if I were in their position gitu.
Kedua, ya sekarang ini kan kita tidak menghadapi incumbent.
Sanksi, bicara sanksi di awal seperti ini hanya menjadikan polemik.
Merokok itu sangat kuat pengaruhnya pada kesehatan rambutnya.
Tetap memprioritaskan pejalan kaki, mengutamakan pejalan kaki.
Dan kami perlu lakukan pendalaman.
Yang notabene para pengendara pun adalah pejalan kaki.
Dan yang menjadi andalan makan siang adalah nasi campur Manado ala Minahasa.
Backstager, Fesmi pasti menyambut dengan baik berita yang kemarin kita sudah sama lihat dan dengar.
Semoga ketular lah suara PAN di pemilu 2024.
Karena kemudian ada sedemikian banyak larangan aktivitas.
Mas Bagus, ini kan sepertinya suram ya.
Karena bulan Mei, Juni itu nanti dia langsung decline.
Kita lihat bahwa ternyata menerima Pak Anies.
Apalagi kalau curah hujannya intensitasnya tinggi gitu kan.
Pak Prabowo juga sangat.
Kita menerima informasi dari seluruh dunia dan dari berbagai sumber. Apparently, according to a University of Canberra study, Australians are among the worst in the world for sharing dodgy articles. 80%
Untuk mengetahui bagaimana sih menurut pendapat ahli dari Roberto Mancini dan koleganya, bagaimana jalannya pertandingan.
Maka itu harus dilakukan perubahan.
Untuk mempertahankan warna rambut.
Pelvis kemudian sama tulang belakang.
Kita lihat lebih dekat seperti apa kereta cepat Jakarta-Bandung yang diberi nama Whoosh.
Selain kemudahan yang didapat dari perkembangan teknologi,
Misalnya keputusan dua kartu kuning Ivar Jenner menurut saya adalah itu keputusan ijtihad dia.
Dan ada levelnya gitu. Jadi Michelle tetap aja di sini, yang lain udah di sini.
Jago-jago lah pokoknya. Kak Astrid juga ada. Waduh.
Tapi omsetnya itu sehari bisa sampai 25 juta rupiah.
Nah ini nanti kalau misalnya tidak ada pengawasan yang ketat.
Dua warna ini melekat lama di masyarakat Indonesia.
Dengan melakukan dialog dengan sopan.
Wah, ini temboknya bener-bener kelihatan kontur dari kontainernya ya, Bu?
Kacang kedelai jadi bahan utama dalam pembuatan tauco.
Karena kan memang sebagian besar pengembang ini tidak mungkin bangun 100% uang sendiri ya, akan ada pinjaman ke bank.
Saya melihat bahwa Pak Jokowi di posisi apa pun.
Untuk pergantian dari nomenklatur ini masih belum diketahui kapan akan dilakukan, Maggie.
Kalau yang pertama kan gue denger kan lu ditabrak ya.
He marked it as delivered. So he marks picked up. He drives. Yeah, he marked.
Ya kaget sih enggak juga ya, karena pernah pergi ke Bali sebelumnya dan.
Dan untuk tahun 2023 kita harus menunggu hasil dari Transparency International.
Ya kan, kalau misalnya volume kubah lavanya sudah gugur semua.
Tapi ini pondasi esensial yang harus dijaga.
Seringkali kan lebih bisa dipegang.

Karena smartphone itu tidak bisa mengakses konten-konten yang membahayakan bagi dia. Mungkin.
Tapi apakah memang pemerintah sudah mendapatkan gambaran kisaran harga vaksin?
Dan saya akan belanja roti untuk oleh-oleh.
Seorang pemuda lulusan kampus pariwisata di Denpasar, Bali.
Apa encourage yang datang dari teman-teman produksi di belakang, mungkin dari Timo, dari Will?
Cuman ada sebuah perpaduan beberapa kultur tertentu yang specifically Indonesia di sini gitu loh.
Michelle juga kurang kontak kan kalau sama Ellen.
Di mana trotoar itu selalu dihantui dengan parkir, diserobot oleh sepeda motor, pedagang kaki lima, macam-macam ya.
Karena perang yang paling besar dia adalah memerangi hawa nafsu yang ada di dalam diri kita sendiri.